Ali Faulana, pencari rumput warga desa Cibangkong, Kecamatan Ajibarang, Banyumas, Jawa Tengah ini sangat memahami pentingnya menjaga tanaman yang ada di kawasan situs Pertapaan Kalimanggeng.
Keberadaan pohon yang ada di kawasan ini sangat bermanfaat untuk menjaga keseimbangan alam.
Kritis dalam arti ininya tanahnya, terus untuk menjaga supaya jangan nanti airnya juga jadi banyak gitu. Kalau nanti di depan-depan kan otomatis tuk itu nggak akan banyak airnya gitu loh Mas. Akhirnya kita menjaga pohon itu jangan ditebang gitu oleh mungkin untuk menjaga supaya lestari itu loh tempat di Keramat Kalimalang itu loh Mas.
Dari 4 situs yang ada di Desa Cibangkong, ada 6 hektar kawasan lahan adat yang kondisi tanamannya masih terjaga.
Masyarakat tidak berani merusak dan menebang pohon di kawasan ini.
Kondisi ini membuat kawasan ini sangat terjaga dan sumber air bersih melimpah.
Pada musim kemarau sangat membantu warga.
Yang kekeringan kesulitan air bersih.
Salah satu yang mendukung desa kita tidak terjadi banjir dan sebagainya karena kita diwarisi budaya untuk melestarikan alam.
Salah satunya tidak menebang pohon sembarangan.
Ini udah ada pohon yang notabene ratusan tahun lah, berabad-abad, yang sampai sekarang masih berdiri kokoh tegak di wilayah Desa Cibangkong.
Dosen Fakultas Teknik Sipil.
Universitas Jenderal Sudirman Purwokerto, yang juga ahli dalam bidang hujan ekstrim dan banjir menjelaskan.
Banjir dipengaruhi dua hal.
Ya, ini berkaitan dengan kondisi daerah aliran sungai yang tidak dapat menampung jumlah air akibat curah hujan ekstrim.
Dan berkaitan dengan daerah resapan yang tidak maksimal.
Beban itu adalah dari air hujan.
Air hujan jatuh di permukaan bumi, sebagian meresap ke dalam tanah, sebagian menggenang.
Nah, maka dari situ kita bisa apa namanya?
Mengupayakan bagaimana air itu sebanyak-banyaknya meresap ke dalam tanah.
Sehingga yang melimpas di permukaan itu menjadi tidak banyak.
Nah, maka di situ ada upaya memperbanyak sumur resapan, kemudian biopori.
Terkait dengan kondisi cuaca ekstrim yang terjadi saat ini.
Suroso bersama tim dari Institut Teknologi Bandung tengah melakukan kajian tentang standar ukuran bangunan.
Tujuannya agar bangunan seperti tanggul, jembatan, dan bendungan tetap sesuai.
Dengan kondisi curah hujan yang saat ini terus mengalami kenaikan.
Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.